Mungkin ini semua tuh udah takdir.
Dan seharusnya lo tuh terima takdir itu.
Gue tetep gak bisa terima lo sebagai adik gue.
Jadi kamu dan Dewa adalah saudara saya.
Jadi om bener papa kandungnya Putri.
Selama ini nggak pernah tahu kalau kamu ada.
Boleh Papa peluk kamu?
Aku gak percaya.
Gini, kamu tenang dulu ya.
Papa dan mama kamu tuh.
Tapi belum cerai.
Artinya papa selingkuh.
Karena papa itu udah ngianatin cinta mama.
Mama kamu beneran selingkuh sama laki-laki lain.
Jadi apakah salah kalau Papa
Papa deket sama perempuan.
Lain. Dewa, Dewa. Dewa, Dewa, Dewa, Dewa, jangan emosi.
Sih kayak gini dong, Dewa. Gimana gue?
Gak emosi? Gara-gara lo, nyokap.
Gue tuh pergi ninggalin gue sama.

Takdir itu. Takdir lo bilang? Takdir? Enggak. Gue tetap gak bisa terima lo.
Sebagai adik gue.
Ketemu lagi. Dan bisnis kita selesai.
Maafin lo sama.
Nyokap lu itu.
mungkin ini semua tuh udah takdir
udah sehabisnya lu tuh terima takdir itu
takdir lu bilang
gua tetep gak bisa terima lu sebagai adik gue
kita gak usah ketemu lagi
dan bisnis kita
selesai sampai disini
Bapak tidak lupa.
Dengan jasa saya.
Putri jadi percaya.
Dengan drama kita.
Kan?
Kalau saya ayah kandungnya Putri.
Biar supaya dia menjauh dari Putri.
Dan benci Putri.
Sebanyak ini.
Saya jamin semua bakal aman.
Saya baru tahu sekarang.
Kalau kamu adalah anak kandung saya.
Adalah papa kandung kamu yang kamu.
Kalau misalkan bokap.
Lu itu bokap kandungnya dia. Bukan hanya yang shock, tapi si Putri juga. Lu harus diem, Gue gak mau lagi.
Lebih baik sekarang lo pergi dari sini.
Dan gue ingat satu lagi.
Gue gak mau lagi ketemu sama lo sama Putri.
Gue benci sama lo, Putri.